Sejumlah sekolah dasar dan sekolah menengah pertama di Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Mulai melakukan kegiatan belajar tatap muka.
Pembukaan sekolah tatap muka ini dilakukan karena sejumlah wilayah di Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Dinilai sebagai zona hijau.
Dari 10 kecamatan di Kabupaten Pangandaran, 6 kecamatan di antaranya sudah memberlakukan kegiatan belajar tatap muka.
Sekolah yang bisa melakukan kegiatan belajar tatap muka harus sudah mendapatkan rekomendasi.
Dari gugus tugas COVID-19.
Sekolah Dasar Negeri 1 Babakan, Kecamatan Pangandaran adalah salah satunya.
Mulai Senin 15 Maret lalu, sekolah ini sudah melakukan proses belajar tatap muka.
Para siswa menyambutnya dengan antusias meski sekolah dibuka dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Siswa menilai kebijakan ini mengobati rasa rindu terhadap sekolah dan teman.
Serta suasana belajar normal seperti sebelum pandemi terjadi.
Bisa belajar lagi di sekolah, bisa ketemu sama teman-teman. Selama ini belajar di rumah. Selama ini.
selama ini belajar di rumah

Protokol kesehatan ketat harus dilakukan sekolah seperti kewajiban penerapan jaga jarak.
Satu ruang kelas hanya boleh diisi oleh 50% jumlah siswa.
Dalam kegiatan itu tidak sekaligus anak masuk semua, di sensi per kelompok.
Misalnya kelas 3 ada 30.
Orang, kelompok A hari Senin masuk, kelompok B-nya hari Selasa.
Saat ini pemberlakuan sekolah tatap muka hanya dilakukan di wilayah zona hijau.
Secara bertahap, semua wilayah nantinya bisa membuka sekolah jika syarat dan ketentuan bisa dipenuhi.
Di antaranya rekomendasi gugus tugas kecamatan.
Syarat utamanya adalah sekolah mendapat rekomendasi dari gugus tugas yang paling rendah.
Desa, kecamatan, dan kabupaten.
Nah, ketika rekomendasi itu sudah diterima, maka kewajiban dari Dinas Pendidikan memastikan kesiapan sekolah berkaitan dengan protokol kesehatannya.
Pemberlakuan sekolah tatap muka ini akan terus dipantau oleh gugus tugas dan Dinas Pendidikan.
Jika ditemukan kasus COVID-19 baik di lingkungan sekolah maupun lingkungan sekitar sekolah,
Maka pemberlakuan tatap muka akan dievaluasi atau bahkan dicabut.
Untuk kembali dengan sistem daring.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran, Jawa Barat.